Kenapa hari ini saya ingin menyerahkan sertifikat ini?
Supaya kita tahu semuanya bahwa Natuna ini adalah tanah air Indonesia.
Inilah salah satu pernyataan tegas Presiden Joko Widodo mengenai kedaulatan NKRI di wilayah Natuna.
Jokowi menyampaikan hal itu saat menyambangi langsung Kepulauan Natuna di tengah polemik Tiongkok yang mengklaim wilayah Indonesia.
Pernyataan tegas dan kunjungan Presiden Joko Widodo ke Natuna ternyata berdampak positif bagi upaya mempertahankan hak berdaulat NKRI di perairan Natuna Utara.
Kepala Pusat Penerangan TNI Mayor Jenderal Sisriadi menyebut,
Kunjungan Presiden Jokowi bersama rombongan memberi pesan kuat kepada pemerintah Tiongkok tentang sikap Indonesia atas status perairan Natuna sebagai bagian dari NKRI.
Mayjen Sisriadi memastikan kapal-kapal nelayan berbendera Tiongkok.
Bersama kapal Coast Guard-nya sudah keluar dari zona ekonomi eksklusif Indonesia di perairan Natuna Utara.
Meski demikian, untuk membantu proses diplomasi yang dilakukan pemerintah terhadap Tiongkok,
TNI tetap akan melakukan operasi rutin di laut dan udara wilayah Natuna.
Pengamanan tetap kita lakukan. Jadi saya ulangi lagi, TNI tetap melaksanakan operasi rutin.
Nanti kalau memang sudah benar-benar clear, maka fokus akan kembali kita ke.
Secara keseluruhan. Jadi kemarin itu fokus dan intensitas kita arahkan ke Laut Natuna Utara.
Adapun di Laut Utara Natuna masih ada 7 kapal perang TNI AL dan 2 pesawat intai dari TNI AU dan TNI AL.
Empat pesawat tempur F-16 TNI AU juga masih disiagakan di Natuna.
Nantinya, jika situasi mereda, kekuatan TNI akan dikurangi menjadi 4 kapal di perairan Natuna.
Tim Liputan, CNN Indonesia.